Atlet menembak Indonesia Muhammad Sejahtera Dwi Putra menjadi bintang bagi kontingen Merah Putih di Asian Games 2022 di Hangzhou.
Dua emas yang disumbangkan Tera menjadi emas pertama yang diraih Indonesia dari arena menembak sejak cabur ini.
Pertama kali di pertandingan di Asian Games di tahun 2019.
Bagaimana kisah perjalanan karir Tera di cabur menembak?
Berikut profil dari Muhammad Sejahtera Dwi Putra, hasil liputan dari koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Dan foto jurnalis Andriawan Saputra.
Merinding, Mas, melihat maksudnya, wah, saya bisa bawa nama merah putih di tiang tertinggi.
Apalagi di negara orang kan.
Ya susah lah kalau diungkapin, terharu lah, apalagi kita naik podium nomor 1.
Dilihat banyak orang, kamera di mana-mana.
Saya mikirnya setelah saya naik podium nyanyi Indonesia Raya, ingat perjuangan dong.
Selama saya latihan di sini, susah payahnya.

apakah musik tersebut memiliki peran yang kecil dan memiliki masalah
bagaimana menurut anda
Kalau buat saya olahraga menembak ini olahraga yang unik.
Kalau pakai tenaga semakin getar, semakin rileks, makin turun senjatanya.
Nah, jadi uniknya situ, kita harus kuat, tapi harus rileks.
Nah, uniknya di situ.
Udah nembak.
Kalau kenal susahnya itu di
Awal itu mungkin cara ngontrol tenaganya sih, Mas.
Karena kita nembaknya diri, nggak ada tatakan, susah diemnya.
Jadi tenaga semua itu harus terkontrol.
Nafas terkontrol, terus mata juga nggak boleh ngedip.
Kan kita harus ngontrol semua badan.
Gerak dikit, laras goyang.
Jadi saya tuh sebelum kenal menembak,
Ya mungkin usia saya sekolah tuh di SD, SMP, SMA.
Akhirnya saya pindah ke cabang menembak.
Di kampus itu ada namanya Gedung Serbaguna.
Di sana ada mading gede.
disana ada gedung serba guna
Ada pamflet pencarian bakat untuk PON 2016 Jabar itu.
Sampai sekarang saya bertahan.
Bahwa anak ini punya daya tangkap yang bagus.
Artinya dengan instruksi yang hanya singkat.
Tapi dia bisa mengaplikasikan di dalam praktek.
Kedua, dari personal itu sendiri, sikap.
Terus perilaku.
Dari situ saya telatenin.
Untuk melatih dia.
Kalau di lapangan sosoknya pelatih.
Berperan besarnya karena.
Dia yang ngelatih saya.
Yang ngebina saya dari nol sampai sekarang.
Mungkin di luar jam latihan saya kasih tahu.
Tujuan.
Kita ke sini latihan.
Bukan nyari jodoh.
Bukan nyari senang-senang.
Kita dibayar untuk negara.
Pokoknya fokus latihan, apa yang udah diajarin pelatih terapin.
Soalnya kita kan ke mana-mana bawain nama Indonesia kemarin.
Di punggung kita Indonesia.
Bukan Jakarta lagi, Indonesia lagi.

Dimotivasinya ya saya juga bisa, yang harus bisa kayak abang saya.
Saya harus bisa nih lewatin dia.
Saya harus bisa penerus dia.
Untuk running target sendiri.
Sebenarnya untuk regenerasi.
Saya rasa masih kurang.
Ya karena kita sulitnya mencari bibit-bibit ya Mas ya.
Karena untuk running target ini kan di provinsi tidak ada sarana dan prasarana.
Itu yang membuat agak terhambat. Saya itu.
Sudah menikah nih.
yg membuat agak terhambat
Juga pantesan prestasi.
Pas mau nikah dia pon emas. Terus setelah nikah saya langsung dikaruniai anak, saya lagi hamil.
Mas Teranya berjuang SEA Games dapat emas juga. Pas anaknya lahir, pas anaknya mau 1 tahun, Mas Tera kasih kado untuk anaknya 2 emas juga.
Jadi kayak alhamdulillah yang di pikiran saya sebelum-sebelumnya tuh nggak sampai ke situ gitu.
Ya memang cita-cita seorang atlet ya paling tinggi di Olimpik. Mungkin Asian Games itu kejuaraan.
Keduanya mungkin. Walaupun buat saya ini penghargaan paling tinggi ya di Asian Games. Nanti kalau ada
Olimpik saya jauh lebih keras lagi insya Allah. Bukan menjadi peserta di Olimpik ya, pengen juara di Olimpik itu.